Koalisi itu harus dibangun dengan yang sehati ya.
Nggak mungkin kita membangun sesuatu itu dengan orang yang tidak sehati gitu loh.
Jadi belum ada, hanya mungkin komunikasi saya pikir adalah dengan beberapa pihak.
Tapi yang saya dengar juga infonya bahwa di PDIP juga terbelah.
Mungkin ya, mungkin ada yang saya dengar nih, bahwa ada dua faksi di PDIP.
Hanya ya itu mungkin yang lebih tahu orang PDIP sendiri.
Pdip sendiri bahwa mereka terbelah juga mengenai ke depannya ini.
Bagaimana ada yang masih ngotot untuk meneruskan bahwa pemilu ini curang.
Terus kemarin juga waktu ke PTUN juga mereka meminta kepada KPU.
Untuk membatalkan pleno pengesahan presiden dan wakil terpilih.
Jadi itulah keadaan yang kami ketahui.
Dari teman-teman kita juga, dari PDIP juga ada.
Tapi kan mereka juga di dalam kan mungkin ada faksi ya.
Yang saya dengar begitu, jadi ada yang setuju, ada yang belum gitu loh.
Jadi bagi saya kalau PDIP mau syukur, kalau enggak juga enggak apa ya.
Karena memang kita juga perlu suatu oposisi.
Sebagai check dan balances untuk mengawasi.
Termasuk pemerintahan sekarang tentunya.
Saya pikir lebih bagus PDIP yang menariklah menteri-menterinya.
Karena mereka kan sudah tidak sejalan dengan Presiden Jokowi.
Bahkan mengatakan bahwa Presiden Jokowi itu bukan lagi anggota PDIP.
Terus pemilu ini Presiden Jokowi melakukan abuse of power gitu loh.
Sedangkan kita tahu bahwa PDIP.

Yang mana perolehan suaranya nomor 1 ya.
Jadi kalau memang pemilu ini curang, berarti yang nomor satu juga curang juga dong. Iya.
Saya pikir partnership ataupun apa ya?
Koalisi itu harus dibangun dengan yang sehati ya.
Nggak mungkin kita membangun sesuatu itu dengan orang yang tidak sehati gitu loh.
Orang yang tidak mau sama-sama bergandengan tangan.
Menjadikan Indonesia ini negara maju.
Mengamankan semua kebijakan dari Presiden.
Lebih baik ya kan menteri-menterinya ya ditarik aja.
Mereka juga petugas partai ya, lebih apa namanya?
Lebih mengikuti perintah yang punya partai gitu loh.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, atau media streaming lainnya.